Kamila, Ana, Kamila mana? Kakak lihat sendiri aja deh ya. Emang ada apa, Ana? Lihat sendiri dulu aja deh, Kak. Edo, lu ngapain dalam kamar Kamila? Itu tuh apaan sih lu? Ikut gue, ikut gue, ikut gue. Apa-apaan sih lu, Dok? Jangan berisik. Kamila tuh lagi sakit, dia lagi istirahat. Sakit? Dia sakit apa? Udah jangan ganggu dia. Gua nggak ganggu dia, Dok. Gua mau periksa dia. Gua dokter. Jadi lu anggap dia pasien lo. Dia tuh calon
Istri lu, bukan pasien lu. Yang dia butuh bukan cuma lu periksa badannya, lu suntikin dia dan
Obat dan dia sembuh. Bukan. Tapi dia juga butuh dilindungin. Lo ngapain biarin dia pulang sendiri malam-malam? Ada apa sih nih malam-malam ribut-ribut? Tante udah dong, jangan marahin Edo. Indi tahu.
Ke sini pasti mau nemuin Indi, ya kan sayang? Ma, Kak Fadil marah sama Kak Edo karena Kak Edo masuk kamar Kamila. Apa? Kamu ngapain Edo masuk rumah orang ke kamar Kamila lagi? Ngapain kalian berdua di dalam kamar? Tante, tante, tante, tunggu dulu. Ini tuh pasti bukan
sampai jumpa di video selanjutnya
Masuk kamar Kamila karena Kamila lagi sakit. Saya nggak mungkin tega, Tante, biarin Kamila jatuh sendirian di lantai karena sakit. Cuman karena calon suaminya.
Sama sekali nggak peduli sama dia, Tante. Ya kan? Enggak dong. Gue juga nggak tahu bakal kayak gini jadinya. Lah, nggak tahu apa emang lu nggak mau tahu. Dia tuh calon istri lu. Sadar dong. Masa gue jagain calon istri orang lain sih? Ini tuh udah kedua kalinya. Kedua kalinya gue
Kamila sakit dan lu sama sekali nggak ada di samping dia. Dan lu malah ngerawat Alena yang bukan siapa-siapa lu. Dan lu tuh sadar dong, Dil. Alena tuh cuma orang yang
Sama mantan pacar lu. Dia tuh bukan Livia. Jangan mimpi terus dong. Jangan hidup di masa lalu. Livia tuh udah meninggal. Lihat kalender, tanggal berapa, bulan berapa, dan tahun berapa. Lu jangan bikin dia penasaran.
Penasaran terus. Cuma karena lu mabok mikir Alena tuh adalah Livia. Cukup, Cukup. Ini semua nggak seperti yang lu bayangin. Gak seperti yang gue bayangin.
Seperti apa yang gue bayangin. Udah, udah. Ngapain sih ribut terus? Kepala Mama nambah pusing nih, Fadil. Edo, ini udah malam. Lebih baik kamu pulang dari sini. Gak perlu diusir, Tante. Saya juga udah mau pulang. Dan lu deal. Sekali lagi gue liat Kamila sakit dan lu nggak ada.
Di sampingnya dia, gue bakal bikin perhitungan sama lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malam, Om. Malam. Permisi, Om. Selamat malam. Tunggu, tunggu, tunggu. Ada apa ini? Kok kalian semua berkumpul di sini? Fadil, kok kamu sudah pulang? Bukannya baru besok? Kamila mana? Kamila lagi
Sakit, Om. Sakit? Terus gimana keadaannya Fadil? Percuma Om nanya Fadil. Dia aja belum sempat lihat Kamila. Karena dia sibuk ngurusin Alena di
Rumah sakit. Permisi, Om. Edo! Edo! Edo, tunggu dulu dong. Edo, kamu mau ke mana sih? Lagi sih, gue ke sini cuma bawa oleh-oleh buat lo. Edo, Edo, aku tuh nggak butuh oleh-oleh dari kamu. Ya, aku cuma pengen kamu ke sini aja. Oh ya, tadi kan kamu marahin Fadil karena Fadil dekat-dekat Alena. Kamu nyadar nggak sih? Kamu tuh sekarang mirip Fadil. Lu jangan samain gue sama dia.
Gue sama dia tuh bener-bener beda. Gue gak sebrengsek dia. Jadi kamu ngerasa kamu beda sama Fadil? Dok, coba kamu ingat-ingat ya. Kamu tuh jelas-jelas punya aku. Tapi kamu lebih dekat.
Sama Kamila, kamu lebih care sama dia. Udah deh, gue nggak mau bahas ini. Gue capek, gue balik ya. Edo, besok kamu ke sini kan? Lihat besok aja deh. Iya, Edo. Gimana, Adil? Kamila, apa perlu dibawa ke rumah sakit? Nggak perlu, Pak. Panasnya udah turun. Syukurlah.
Kalau begitu. Ya udah kalau gitu Fadil mau ganti baju dulu, Pak. Sebentar, Din, sebentar.

Tapi Papa nggak mau hanya karena dia sakit kamu mengabaikan Kamila begitu saja.
Aja. Jangan ulangi kesalahan yang sama, Fadil. Papa nggak suka. Pak, itu semua bukan salahnya Fadil, Pak. Waktu di rumah sakit Kamila juga nggak apa-apa. Kenapa di rumah jadi sakit? Mama juga heran. Ma, wanita yang nggak sakit bisa jadi sakit kalau ngeliat calon suami.
Sibuk ngurusin perempuan lain. Apalagi kalau didukung sama calon.
untuk kamu mencintai alina fadil
Fadil yang mukanya sama seperti Alena. Coba Papa lihat. Papa lihat. Ini foto mantan pacarnya Fadil yang mukanya sama seperti Alena. Ini? Iya. Ini mantan pacarnya Fadil yang mukanya mirip dengan Alena seperti pinang dibelah dua, Pak. Mama dapat dari mana foto?

Masih mendekati Alena. Enggak, Pak. Fadil sama sekali nggak pernah mendekati Alena. Apalagi Alena itu pacarnya Taufan, Pak. Fadil nggak mungkin ngedeketin pacar dari saudara Fadil sendiri. Fadil, kamu nggak boleh bicara seperti itu, Nak. Wajar aja kalau kamu mencintai Alena. Karena ini kesempatan kedua yang diberikan oleh Allah untuk kamu mencintai Alena, Fadil. Begitu juga dengan Alena. Wajar kan kalau dia mencintai kamu? Itu kesempatan kedua yang diberikan oleh Allah.
Untuk Alena semenjak dia ditinggal oleh Tovan.
Dua-duanya saling kehilangan.
Ini semua sudah takdir kalian dipertemukan, Fadil.
Fadil nggak mencintai Alena.
Dan Alena juga nggak mencintai Fadil, Ma.
Pak, Fadil mau lihat kondisi Kamila dulu.
Jangan ganggu Fadil.
Maaf karena Mila udah ngerepotin kakak.
Ini udah jadi kewajiban aku kok, Mila.
Karena aku nggak mau ada laki-laki lain yang ngurusin kamu.
Baik Edo ataupun siapa pun.
gimana keadaannya kak mila
Kamila udah mendingan, Ma.
Kalau enggak kan kamu jadi repot.
Ngurusin dua orang sakit berbarengan.
Terus hari ini?
Kamu ke rumah sakit kan nengok Alena?
Fadil mau jagain Kamila di sini.
Fadil, tapi Alena itu membutuhkan kamu, Nak.
Kamila juga membutuhkan Fadil, Ma.
Di rumah sakit kan ada eyangnya Alena dan papinya Alena.
Sedangkan Kamila.
Kamila nggak punya siapa-siapa selain Fadil, Ma.
Fadil udah janji.
Fadil mau jagain Kamila sampai Kamila sembuh.
Dan Fadil nggak mau ada laki-laki lain yang ngurusin Kamila selain Fadil.
Karena Kamila adalah tanggung jawab Fadil, Ma.
Kamu kok susah sekali sih Mama kasih tahu?
Kamila juga udah nggak apa-apa kok.
Kamila, kamu udah bisa ditinggalkan.
Kamu nggak apa-apa kan, Kamila?
Kamila udah baikan kok.
Kak Fadil, Kak Fadil nggak apa-apa.
Enggak, Kamila. Aku harus jagain kamu.
Aku gak mau mendahulukan orang lain daripada kamu.
Dan tolong kamu jangan atur aku.
Kamu lagi sakit, jadi kali ini kamu yang dengerin.
Susah ya kalau pikiran kamu itu sudah diracunin sama Kamila.
Jadi kamu sudah tidak bisa berpikir jernih lagi, Fadil.

Lagi pula nanti juga Kamila mau ke makamnya Mama.
Iya, Kak. Boleh kan?
Tapi aku temenin ya.
Farah, aku sudah berusaha sekuat tenaga.
Untuk mencari anak kita.
Tapi Tuhan belum mempertemukan aku dengannya, Farah.
Mila, itu kan Pak Haris.
Iya, Kak. Jangan sampai Pak Haris lihat kita ya, Kak. Syukurlah, Kak. Pak Haris nggak lihat kita. Mila.
Sembunyi dari papa kamu sendiri.
Selamanya, Kak. Udah ya, Kak, kita
Putri, siapa pun kamu, Nak, semoga kamu